Sudah direncanakan, sudah disetting, ada yang membiayai ya, sudah mempersiapkan barang-barangnya. Karena yang di Petamburan itu seperti barang batu, ya, barang batu, kemudian ada
Sudah tertata di pinggir jalan. Ya, sudah tertata di pinggir jalan. Jadi masa ini kemudian datang sudah siap ya. Maka kita sedang mencari juga.
Siapa yang menyiapkan daripada barang-barang tersebut ya, ada disiapkan itu. Nah, itu. Kemudian juga ada provokatornya.
Sementara ini kita sudah menetapkan tersangka 257. Dan ini apakah bisa berkembang? Bisa, ya, bisa berkembang. Gitu. Jadi nanti secara periodik akan saya sampaikan kalau ada perkembangan daripada kasus ini. Ya. Teman. Saya kira itu teman-teman ya, berkaitan dengan apa yang sudah kita lakukan upaya paksa berkaitan dengan unjuk rasa yang

Kemudian para orang tua juga harus menyampaikan, artinya tetap care, memberikan masukan-masukan atau teguran.
Kepada anak-anaknya, ditanya mau pergi ke mana, mau ke mana, berapa lama, harus tahu dengan jelas itu. Dan yang ketiga, jangan diulangi lagi untuk

Yang saya sampaikan itu. Ya. Oke. Ya. Nah, tatuan ya ini ya. Oke. Hampir mayoritas dia tidak bekerja. Ya, tidak bekerja. Dan ini masih yang lain juga masih dalam pemeriksaan.
bukan teselidiki memang tidak ada polisi di dalam melaksanakan panggangan jurasa
Asrama di situ ya, asrama, dan kemudian melakukan pembakaran ya. Kan massa berbaur di situ. Sekarang banyak senjata ilegal yang beredar kan di situ banyak ya. Senjata ilegal beredar. Kita belum bisa mengetahui secara pasti itu ya. Jadi kan banyak sekarang ini yang berbaur semuanya kita.
Kalau suatu kegiatan itu yang ramai, yang kayak udah serabutan, chaos di situ, kita tidak bisa mengetahui satu persatu ya. Sekarang ini banyak beredar senjata ilegal juga, jadi kita tidak.
Kita belum mendapatkan ya di situ. Oke. Apanya? Gambir tadi, mana gambir tadi? Situ. Ada semua. Batu-batu, yang mana batunya? Ah, ini. Ini batu, kamera, handphone. Mana batunya? Ada batu sini. Contoh. Ini ya, batu. Oh ya. Ada helm anggota yang pecah juga ada, tidak saya tampilkan ya di sini. Gimana? Wah, kantongnya mana kantongnya ini? Oh gitu ya. Sedang dicari ya, sedang dicari. Belum ada, ya itu. Mana? Yang mana? Di mana? Oh ini 5 juta. Hmm? Nanti kita jelaskan, masih dalam pendalaman ya. Kan label barang bukti, Mas. Tadi saya jelaskan ada provokatornya, ya toh. Kemudian ada yang membakar, kan gitu. Dan ada yang melawan petugas, ada yang pakai batu. Lihat nggak di sana berserakan banyak sekali batu itu ya.
Di dalam melaksanakan pengamanan unjuk rasa menggunakan peluru tajam. Hanya gas air mata. Oke? Jelas. Gitu. Yuk. Iya, besok kan baru, ini kan baru tangkap kemarin ya.
Banyak sekali kita baru memeriksa itu.
Nanti kan berkembang di dalam penyidikan, berkembang pasti ya.
Ya, nanti kita tunggu setelah selesai pemeriksaan ya.
Udah ya teman-teman.
Terima kasih, selamat malam.